Memang kita ini mengalami quote unquote gitu ya, krisis penghulu. Jadi dari peristiwa pernikahan
Penghulu kita kurang. Nah, kita juga sudah minta koordinasikan ke Kemenpan.
RB untuk menambah profesi penghulu ini karena peristiwa nikah itu 2 juta setahun, penghulu.
Kita itu sekitar berapa, Pak? Kurang 600 ribu ya? 600 ribu penghulu kita. 16 ribu, 16 ribu penghulu.
Dengan peristiwa nikah per tahun itu 2 juta. Jadi kan masih lag-nya itu terlalu besar.
Kita sedang mintakan untuk penambahan.
Bukan, sekarang yang existing sekarang 9.000, kebutuhan 16.